Terima kasih teman-teman.
Pos Menteri Pertanian.
Terima kasih, Pak. Terima kasih, Pak.
Udah? Ya.
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak